Pameran alutsista US Marine di landasan udara Samratulangi Manado menarik antusias dan menjadi objek swafoto warga Manado.
Tidak hanya itu, kesempatan tersebut juga dimanfaatkan oleh para pelajar untuk berinteraksi langsung dengan tentara Amerika.
Kesempatan terbuka untuk umum selama 2 jam dimanfaatkan warga Manado.
Untuk melihat pameran alutsista 6 pesawat tempur US Marine jenis F-18 dan 6 pesawat tempur TNI AU jenis F-16.
Pengunjung berdatangan karena ingin melihat langsung pesawat tempur milik Indonesia Amerika.
Tidak hanya itu, para pengunjung juga berfoto dengan para pilot pesawat tempur dari Amerika.
Bisa lihat pesawat-pesawat dari negara asing dan bisa.
Dengan mereka. You feeling happy? And I want to see Yeah. The plane from
USA. Yeah. Huh.
Melihat antusiasme para pelajar, salah seorang tentara Amerika menyampaikan nasihat.
Agar bisa menjadi pilot pesawat tempur yang handal.
Advice for the children of Indonesia is to continue to study hard.
Learn your lessons, do good.
Work, listen to your mother.
Father and

After and get it. Thank you.
Pameran ini sangat bermanfaat untuk meningkatkan minat dirgantara.
Di Kesatuan Tentara Angkatan Udara NKRI.